Selanjutnya, longsor terjadi di sejumlah wilayah di tanah air yang menyebabkan lalu lintas sempat terputus.
Batu besar dan material tanah memenuhi ruas jalan.
Jalan di Kelok Hantu jalur lintas Sumatera di Tanah Datar, Sumatera Barat ambles tergerus air.
Akibatnya, jalur penghubung Kota Padang Bukit Tinggi diberlakukan buka tutup.
Amblesnya jalan ini akibat air sungai meluap disertai lahar dingin Gunung Marapi.
Sejak beberapa pekan terakhir berdampak serius terhadap jalan provinsi ini.
Kondisi ini membuat jalan tidak dapat dilalui kendaraan bermuatan berat dan hanya bisa dilalui oleh satu kendaraan.
Petugas polisi memberlakukan sistem buka tutup jalan yang membuat kemacetan panjang.
Jalan amblas akibat gerusan air hujan sehingga untuk jalur kita berlakukan buka tutup, hanya bisa dilewati oleh satu kendaraan.
Kami menghimbau kepada masyarakat.
Yang ingin bepergian dari Kota Padang menuju Bukit Tinggi ataupun dari Bukit Tinggi menuju Kota Padang.
Agar melewati jalan alternatif melalui Malalak atau Batu Sangkar. Satu, dua, tiga.
Batu besar menghalangi jalan poros Maros Bone, tepatnya di Tompoladang, Kecamatan Malawa, Kabupaten Maros, pasca longsor yang terjadi.
Polisi bersama warga berjibaku memindahkan bebatuan agar bisa dilalui kendaraan.
Dan dilalui oleh kendaraan setelah dua unit alat berat diterjunkan ke lokasi.
Setiap pengendara diimbau berhati-hati saat melintas di wilayah ini karena medan yang terjal dan material tanah di sisi tebing jalan masih kerap longsor tiba-tiba saat diguyur hujan.
Akibat terjadi longsor, Jalan Poros Maros Bone, Sulawesi Selatan longsor di 4 titik.
Kendaraan di jalur tersebut macet karena akses tertutup material tanah dan batu.
Jalur dua arah Maros Bone, begitupun sebaliknya sudah dapat dibuka total.
Sementara amblasnya jalan juga terjadi di jalur wisata Dieng di Banjarnegara, Jawa Tengah.
Badan jalan hanya bisa dilintasi motor, sedangkan mobil harus menggunakan jalur alternatif.
Dieng, Banjarnegara, Jawa Tengah amblas sekitar sedalam 2 meter.
Di Jalan Raya Desa Ratamba, Kecamatan Pejawaran.
Amblasnya jalan tersebut akibat tergerus air sungai.
Kendaraan yang bisa melintasi jalur tersebut hanya kendaraan roda 2.
Sedangkan untuk kendaraan roda 4 harus menggunakan jalur alternatif melewati daerah Wanayasa dengan jarak sekitar 20 km lebih jauh.